Segala aturan yang telah ditetapkan oleh Gubernur DKI.
Kegiatan ini semata-mata untuk melindungi kita semua.
Melindungi seluruh masyarakat kita.
Dan upaya yang lebih kuat lagi untuk memutus rantai penularan COVID-19 ini.
Kementerian Kesehatan juga sudah menyetujui permintaan dari Gubernur Provinsi Jawa Barat.
Terkait dengan PSBB untuk wilayah Kota Depok, Kabupaten Bogor, Kota Bogor, Kabupaten Bekasi, Kota Bekasi.
Dan Bapak Gubernur Jawa Barat pun telah menyampaikan pedoman-pedoman yang harus dipatuhi.
Supaya penanggulangan COVID-19.
Lebih terintegrasi secara
Baik antara wilayah kota kabupaten yang berada di dekat DKI, khususnya yang berada di Jawa Barat.
Kemudian hari ini kami memproses juga pengajuan PSBB untuk wilayah Provinsi Banten.
Baik yang berada di Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, maupun Kota Tangerang Selatan.
Kami berharap hari ini juga sudah bisa disetujui.
Klaster COVID-19 Jabodetabek bisa lebih terintegrasi.
Lebih bisa memudahkan kita di dalam pengendalian aspek epidemiologinya.
Kita pahami bersama bahwa penyakit ini faktor pembawanya adalah manusia.
Oleh karena itu, aktivitas manusia harus betul-betul kita kendalikan.
Pembatasan-pembatasan yang dilakukan ditujukan dalam rangka untuk mengendalikan itu.
Agar kontak dekat, transmisi lokal bisa kita kontrol dengan semaksimal mungkin.
Supaya penyebaran ini bisa segera kita selesaikan bersama-sama.
Oleh karena itu, seperti yang telah disampaikan oleh Gubernur Jawa Barat,

Pasokan logistik tersedia, sarana kesehatan tersedia.
Jaminan sosial tersedia, transportasi diatur dengan lebih baik lagi.
Dan bantuan langsung dipastikan sebagai bagian dari jejaring pengaman sosial.
Telah kita sediakan dengan baik.
Inilah yang menjadi kekuatan kita untuk bergotong royong bersama-sama.
Menanggulangi permasalahan ini.
Kepatuhan kita dan disiplin kita diuji saat ini.
Kepedulian kita terhadap sesama pun juga diuji pada kali ini.
Saudara-saudara sekalian, beberapa kebijakan telah dilakukan.
Dan beberapa kinerja telah kita lakukan.
Sampai dengan hari ini sudah lebih 20.
Ribu orang yang kita pereksa dengan menggunakan metode rapid.
Ulangi dengan metode pemeriksaan PCR real time.
Lebih dari 27 ribu orang telah kita pereksa dengan metode real time PCR.
Ini menunjukkan bahwa kita memang secara serius.
Akan mencari kasus positif yang berada di masyarakat.
Terkonfirmasi.
Karena pada kasus inilah sumber penularan sangat mungkin terjadi.
Dan sudah lebih dari 60 laboratorium kita aktifkan.
Dengan kapasitas yang semakin kita tingkatkan.
Untuk memeriksa spesimen yang kita ambil.
Dari rumah sakit-rumah sakit yang ada di seluruh Indonesia.
Sudah lebih dari 7.000, ulangi.
sudah lebih dari tujuh ratus sembilan puluh
Ribu APD dengan kualitas yang terbaik.
Dengan kualitas medical grade.
Yang kita distribusikan kepada seluruh tenaga medis.
Oleh karena itu, penggunaan yang tepat.
Penggunaan yang benar sesuai dengan SOP.
Menjadi penting untuk perlindungan secara maksimal.
Kepada tenaga medis di berbagai fasilitas layanan kesehatan.
Kami juga sudah mengeluarkan rekomendasi.
Terkait dengan rapid diagnostic test.
Yang berbasis pada antibodi COVID-19.
Sesuai dengan edaran WHO per tanggal 7 April 2021.
Ini yang menjadikan pedoman.
Agar pelaksanaan rapid test antibody.
Bisa lebih terarah sebagai upaya.
Untuk melaksanakan screening.
Terhadap penderita COVID-19.
Yang berada di tengah masyarakat.
Sekali lagi kami mengingatkan bahwa rapid test.
Adalah perangkat yang kita gunakan.
Untuk melaksanakan screening.
Di antaranya adalah ditujukan.
Sebagai kelengkapan untuk kontak tracing.
Untuk kontak dekat kasus terkonfirmasi positif.
Yang kedua ditujukan kepada tenaga kesehatan.
Yang merawat penderita COVID-19.
Untuk kita bisa mendeteksi secara dini dan secara cepat.
Kemungkinan terinfeksinya tenaga kesehatan ini.
Karena pekerjaannya dalam rangka merawat penderita COVID-19.
Kemudian yang ketiga digunakan sebagai screening.
Pada wilayah yang paling banyak kita temukan.
Kasus positif yang kita bagikan.
Di semua fasilitas kesehatan di wilayah itu.
Dan kemudian kita akan mencoba untuk melakukan screening.
Terhadap setiap kunjungan fasilitas kesehatan.
Dengan gejala gejala yang mengarah kepada COVID-19.
Terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Atas partisipasi masyarakat dalam mendonasikan.
Sebagian dari anggaran dananya.
Untuk penanganan COVID ini. Tercatat sudah lebih dari 194,9 miliar yang terhimpun dan ini akan digunakan semaksimal mungkin untuk kegiatan penanggulangan.
Menjadi budaya utama bangsa kita untuk menangani COVID ini. Mari kita tunjukkan kepada dunia.
Bahwa dengan bersatu melawan COVID-19.
Pasti kita akan bisa selesaikan.
Kita juga meminta agar saudara-saudara sekalian.
Tidak begitu mudah untuk mempercayai berita.
Informasi yang tidak jelas asal-usulnya.
Dan hanya berujung kepada kepanikan, ketakutan.
Yang secara nyata.
Ini akan berdampak pada imunitas kita.
Di dalam menghadapi COVID ini.
Oleh karena itu, setiap hari kami akan mengingatkan.
Bahwa informasi, bahwa berita secara resmi.
Selalu kita update dan selalu kita sampaikan ke masyarakat.
Baik melalui portal covid19.go.id.
Atau di Halo Kemkes yang berada di 1.000.
Dan aplikasi aplikasi online lainnya.
Serta layanan telemedicine yang bisa diakses.
Oleh semua masyarakat Indonesia dari mana pun.
Ini menjadi penting untuk kita pahami.
Berikutnya, kami akan laporkan tentang update.
Status kasus yang kita dapatkan.
Kita bersyukur bahwa sampai dengan saat ini.
Sudah ada lebih dari 359 orang yang sudah sembuh.
Di DKI ada 142 pasien yang sudah sembuh.
Jawa Timur ada 68 kasus yang sudah sembuh.
Kasus yang sudah sembuh.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Bali,
Sudah lebih dari 19 orang yang sembuh.
Sehingga totalnya ada 359 orang yang sudah sembuh.
Ini sebuah optimisme kita bahwa COVID-19.
Bisa disembuhkan dengan baik.
Kasus positif yang kita dapatkan per hari ini.
Sebanyak 399 orang.
Sehingga totalnya menjadi 4.241 orang.
Kasus sembuh seperti yang sudah kami sampaikan di awal.
Kasus meninggal ada penambahan 46 orang menjadi 373 orang.
Saudara-saudara sekalian, mari kita yakini.
Bahwa penyebaran masih terjadi.
Kesehatan yang lain juga masih ada.
Mari kita putuskan penularan.
Dan pastikan jaga kesehatan.
Lawan COVID-19, kita bisa berperan.
Dan kita mampu berperan dengan baik.
Lakukan apa yang menjadi tanggung jawab kita sekalian.
Oleh karena itu, sekali lagi kami menghimbau.
Patuhi dan disiplin untuk mencuci tangan.
Disiplin untuk menggunakan masker.
Pada saat kita berada di luar rumah.
Disiplin menjaga jarak aman pada saat berkomunikasi.
Dengan orang lain.
Ini semuanya bisa kita lakukan dengan baik.
Manakala kita patuh dan disiplin untuk tetap di rumah.
Sekali lagi, patuh dan disiplin untuk tetap di rumah.
Jangan melakukan perjalanan.
Ke mana pun termasuk ke kampung halaman pada kali ini.
Resikonya sangat besar, resikonya sangat besar.
Bukan hanya untuk kita.
Tetapi juga untuk keluarga kita yang berada di kampung halaman.
Oleh karena itu, mari kita lindungi.
Saudara-saudara sekalian, lawan COVID.
Dengan tingkatkan imunitas diri, makan bergisi, hati gembira.
Sabar dan tenang, istirahat cukup dan teratur.
Dan tidak panik.
Jaga jarak, pakai masker.
Jangan menyentuh mata, hidung, mulut.
Sebelum mencuci tangan pakai sabun.
Dengan air yang mengalir sampai bersih.
Gotong royong dan bersatu untuk melawan COVID-19.
Dari pusat sampai ke desa-desa.
Sampai ke RT RW.
Sampai ke keluarga kita masing-masing.
Dan sampai kepada pribadi kita masing-masing.
Kita tunjukkan bahwa kita mampu melakukan ini.
Sekian, terima kasih, selamat sore.